Jenazah Ibtu luar biasa Anumerta Yudi Rospuji, korban tewas akibat insiden di Mako Brimob Depok,
Tiba di Desa Panggarutan, Kecamatan Bumi Ayu, Brebes, Jawa Tengah pada Kamis dini hari.
Isak tangis keluarga pecah saat jenazah diturunkan dari mobil ambulans.
Puluhan anggota Polres Brebes yang sejak sore berada di rumah duka.
Langsung memindahkan peti mati dari mobil ambulans ke dalam rumah duka untuk disemayamkan.
Isak tangis sejumlah kerabat dan teman dekat korban pecah.
Saat anggota Polres mengusung jenazah ke dalam rumah.
Petugas sempat kesulitan memindahkan peti mati karena pintu utama rumah duka terlalu sempit.
Sehingga tidak cukup untuk dilewati peti mati.
Atas persetujuan keluarga, dinding kayu di bagian belakang rumah akhirnya dibongkar.
Agar peti mati bisa masuk rumah.
Sejumlah kerabat dan tetangga mengungkapkan,
Selama hidup, Yudi Rospuji dikenal sebagai pribadi yang baik.
Nilainya sangat tinggi, Mas. Jadi beliau Mas Yudi itu.
Kalau ada teman yang minta bantuan.
Ataupun ada sesuatu yang harus mereka bantu.
Dan untuk kegiatan-kegiatan kemasyarakatan dia nomor satu.
Beliau ini kan putra nomor 6.
Dan beliau sudah beristri, punya anak empat.
Ini yang menjadi prihatinnya saya, istrinya itu 8 bulan mengandung.
Setelah istrinya dengar bahwa beliau ini adalah termasuk korban dari Makobrimob.
Langsung dengan tanpa jangka yang lama langsung Iya, langsung. melahirkan.
Iptu luar biasa Anumerta Yudi Rospuji akan dimakamkan pada Kamis pagi.
Ia meninggalkan seorang istri bernama Lut Hidayah yang sedang hamil tua dan 4 orang anak.
Yudi Rospuji adalah
Anak dari pasangan Abdul Raub dan Maisaroh.
Ia resmi menjadi anggota Polri sejak 19.
Terakhir, pria kelahiran 1977 ini berdinas di Polda Metro Jaya.
Imam Suripto, Brebes.